Di saat Anda harus di rumah saja, ada baiknya mencoba makanan sehat yang bisa meningkatkan suasana hati.
Contohnya sayuran hijau.
Selain mengenyangkan, bayam dan brokoli mengandung asam folat yang membantu memproduksi serotonin.
Sayuran hijau segar bisa dikukus, ditumis, atau bahkan dipanggang dengan bumbu dan minyak zaitun.
Jika merasa sedikit depresi, coba konsumsi yogurt atau kefir.
Menurut penelitian, probiotik pada yogurt dan kefir bisa membuat pikiran menjadi lebih positif.
Jika merasa lemas, coba konsumsi oatmeal, nasi merah, atau roti gandum.
Selain kaya serat, makanan ini akan membuat Anda merasa lebih semangat.
Mengonsumsi coklat hitam atau dark chocolate juga bisa membuat pikiran lebih jernih karena ada kandungan kafein dan flavanol.
Dan jika Anda sangat membutuhkan sesuatu yang membuat Anda semangat, minumlah secangkir teh atau kopi.
Itulah beberapa makanan yang dapat membantu menjaga mood Anda selama beraktivitas di dalam rumah.